Dinilai tidak transparan, ratusan warga desa Belukenek, Sumenep, Selasa pagi mengepung balai desa setempat.
Warga menuntut pemilihan kepala desa segera dihentikan.
Ratusan warga yang memprotes pemilihan kepala desa bergantian antar waktu di Desa Belukenek, Kecamatan Ambuten, Sumenep langsung mengepung balai desa.
Mereka yang sudah menunggu sejak pagi mendesak panitia menghentikan proses tahapan pemilihan kepala desa karena diduga tidak transparan.
Salah satunya adalah dengan tidak melibatkan tokoh masyarakat yang diinginkan warga, sebagaimana diatur dalam peraturan bupati setempat.
Banyak hal sebenarnya yang menjadi kekecewaan masyarakat, baik dari kepanitiaan, terus dari ketokohan. Ini sesuai dengan kriteria ketokohan di.
Melihat situasi yang tidak kondusif dan terus memanas, akhirnya seluruh panitia pemilihan kepala desa memilih mengundurkan diri dan menyerahkan pemerintahan desa sementara kepada sekretaris desa.
Kami sudah memfasilitasi barusan, mempertemukan bagi masyarakat dengan dusun untuk calling down dulu, gimana agar.
pemilihan kepala desa yang diinginkan memilih untuk mengundurkan diri dan menyerahkan pemerintahan desa sementara kepada sekretaris desa
Pemilihan kepala desa pengganti antar waktu ini dilakukan karena kepala desa yang lama meninggal dunia satu tahun lalu. Sementara masa pemerintahan desa ini masih berjalan 2 tahun lagi.